Ya, upacara pembukaan SEA Games berlangsung meriah dan megah pada Sabtu malam.
Pesta olahraga se-Asia Tenggara seri ke-29 ini resmi dibuka di Kuala Lumpur, Malaysia.
Dengan tata lampu spektakuler, SEA Games 2017 di Kuala Lumpur, Malaysia Sabtu malam resmi dibuka.
Pesta olahraga se-Asia Tenggara seri ke-29 ini dihadiri langsung oleh Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad ke-5.
Serta puluhan ribu penonton yang memenuhi hampir seluruh sektor Stadion Bukit Jalil, Kuala Lumpur.
Selain memperkenalkan Rimau, sang maskot SEA Games 2017.
Defile kontingen atlet dari masing-masing negara juga menarik perhatian penonton.
Dalam defile, 200 atlet Indonesia mendapat sambutan meriah.
Perenang asal Bali, I Gede Siman Sudartawa kembali bertindak sebagai pembawa merah putih di barisan terdepan.
Sebelumnya, Siman.
Pernah membawa bendera dalam defile di Olimpiade London dan Asian Games 2014.
Sejumlah pejabat tinggi Indonesia hadir dalam upacara ini.
Di antaranya, Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Wakil Kapolri Komjen Syafruddin.
Serta Ketua Komite Olimpiade Indonesia Erick Thohir.
Apa yang tadi ditampilkan oleh Kuala Lumpur atau Malaysia, suatu pertunjukan yang sangat baik sekali, kemudian membangkitkan rasa persatuan, makanya kemudian.

Lainnya atau kali.

Memicu untuk bisa kita siapkan persiapan penyelenggaraan dan prestasi.
Bagi penyelenggaraan Asian Games tahun 2018 yang akan datang.
Semoga lebih baik.